Sebagai tahanan kota, Dahlan Iskan wajib lapor dua kali seminggu pada Senin dan hari Kamis.
Senin pagi Dahlan Iskan tak hanya wajib lapor, namun juga melanjutkan pemeriksaannya sebagai tersangka.
Setelah Senin pekan lalu pemeriksaan pertama Dahlan Iskan sebagai tersangka dihentikan sementara karena alasan kesehatan.
Senin pagi pemeriksaan kedua mantan Menteri BUMN ini dilanjutkan.
Materi pemeriksaan masih sebatas tugas pokok fungsi Dahlan ketika menjabat sebagai Direktur Utama PT PWU Panca Wirausaha di tahun 2000 hingga 2009.
Sementara itu terkait lanjutan kasus mobil listrik, di mana Kamis lalu Dahlan juga diperiksa sebagai saksi di gedung Kejati Jatim.
Seluruh proses teknis ditangani oleh Kejaksaan Agung.
Karena penyidikan ada di Kejagung ya, kita cuma kemarin cuma memberi fasilitas gedung ya.
Sedangkan untuk teknisnya tentu Kejagung yang lebih memahami ya.